Cuma Gibran dan Kaesang, dua putra Jokowi, tetapi juga menantu Jokowi, Bobby Nasution, Wali Kota Medan,
Yang bakal melanjutkan karir politiknya di bursa calon gubernur Sumatera Utara.
Tetapi Bobby punya saingan di internal Partai Golkar, Musa Rajekshah atau Ijek.
Wakil Gubernur Sumatera Utara periode 2018.
Di keluarga Presiden Joko Widodo, selain Gibran Rakabuming Raka, putra sulung yang kini wakil presiden terpilih,
Ada Bobby Nasution, Wali Kota Medan. Sebelum yang kini sedang coba peruntungan Kaesang Pangarep, sang putra bungsu.
Ketiganya punya kans yang cukup bagus. Mereka mengikuti jejak sang ayah, Joko Widodo.
Yang memulai karir sebagai wali kota Solo dua periode dan gubernur Jakarta.
Lalu dua periode jadi presiden.
Gibran juga memulai karir sebagai wali kota Solo dan kini wakil presiden terpilih.
Lalu Bobby, Wali Kota Medan dan maju sebagai Gubernur Sumatera Utara.
Sementara itu, Kaesang, Ketua Umum PSI, mencoba peruntungan sebagai bakal calon wali kota.
Bila Gibran terhitung mulus melaju sebagai wakil presiden terpilih, tak begitu peruntungan Bobby.
Sebab, Golkar memberikan pesaing buat Bobby di bursa Gubernur Sumatera Utara.
DPP Partai Golkar juga memberikan surat tugas kepada Wakil Gubernur Sumatera Utara periode 2018-2019.
Musa Rajekshah atau Ijek untuk bertarung di pemilihan gubernur Sumatera Utara.
Ijek pun mengaku siap bersaing dengan Bobby.
Yang diinfokan ke kami, yang diinformasikan kepada kami yang namanya sudah diberikan surat tugas.
Pas ditanyakan kemarin, ini perlu daftar lagi nggak?
Sudah mendapat surat tugas, jadi tidak perlu daftar Bawaslu.
Secara penugasan sekarang ini ya kita bergerak, bekerja semuanya untuk melihat siapa yang nantinya akan dinilai oleh
Yang lebih berpotensi untuk menjadi calon gubernur Sumatera Utara.
Yang nanti menjadi calon yang akan maju, pastinya kita mau bersaing, bertanding secara sehat.
Sama seperti periode sebelumnya, saya menyampaikan kepada tim pada waktu itu Eramas.
Dalam kita memperoleh atau mencapai kemenangan, pertama, jangan ada menjelek-jelekan orang lain.
Pesaing Golkar di Sumatera Utara kini adalah Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDIP.
PDIP pada Rabu sudah menerima pendaftaran Edy Rahmayadi, Gubernur Sumatera Utara 2018.
Edi tak cuma mendaftar di PDIP, tapi juga di Perindo, PKS, PKB, Demokrat, dan Nasdem.
Meski belum mendapatkan partai yang pasti untuk mengusungnya.
Edi merespon saingannya Bobby yang adalah menantu Presiden Jokowi.
Bercita-cita menjadi seorang pemimpin, mau Bobby, mau Musa, mau apa pun, siapa pun.
Tetapi yang tidak boleh siapa? Yang tidak boleh melukai aturan yang ada. Aturannya begini, ikut.
Begini, tidak boleh bawa beras, ya jangan pakai beras. Jangan bawa yang melakukan.
Tapi bukan hanya Bobby, Edi, dan Ijek yang bakal meramaikan bursa pemilihan gubernur Sumatera Utara.
Ada Nixon Nababan yang adalah Bupati Tapanuli Utara dan kini anggota DPR 2024-2029 dari PDI Perjuangan.
Bila Bobby dan Ijeck menjadi kader Golkar, Nixon adalah kader PDI Perjuangan dan Edi sang petahana gubernur.
Yang tadinya maju dari koalisi Gerindra, PKS, Hanura, dan PAN.
Kini sedang menanti keputusan partai peraih kursi DPRD Sumatera Utara.
Yang sedang ditunggu kini adalah bagaimana posisi PKS dan Gerindra yang punya kekuatan massa di Sumatera Utara.
bila potensi lega pks dan gerindra yang punya kekuatan masa di sumatera utara
Kans Bobi menguat di pemilihan gubernur Sumatera Utara.